Di mana pasangan ganda putra Indonesia ini Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon.
Meraih juara Denmark Terbuka 2018 usai membungkam pasangan Jepang dua set langsung.
The Minions ini tak butuh waktu lama, hanya 36 menit untuk memenangkan laga yang digelar di Odense Sport Park tersebut.
Dan dia menjadi gelar ke-6 bagi Kevin Marcus di BWF World Tour 2018.
Ya, tidak sia-sia usahanya ya, karena kan jadi pasangan satu-satunya harapan Indonesia di BWF.
Nah, dikutip dari cnnindonesia.com, di set pertama usai menutup interval dengan skor 11-8.
Laju perolehan poin Kevin Marcus tidak terbendung. Set pertama ditutup dengan 2-1.
Di set kedua, pasangan Jepang yang merupakan unggulan keempat di Denmark Terbuka ini mampu memberikan perlawanan.
Perolehan poin kedua pasangan berjalan ketat hingga di angka 15.
Skor akhir di set kedua tetap dipegang pasangan Kevin Marcus dengan skor 21.
Ya, namun ternyata momen kemenangan serupa sayangnya ini tidak dirasakan oleh pasangan emas Tontowi Ahmad dan juga Liliana Natsir.
Owi Butet ini harus tersingkir di babak semifinal Denmark Open usai dikalahkan ganda campuran Tiongkok Zheng Siwei Huang Yaqiong dengan skor.